Yang menyenangkan adalah tidak hanya di Tanjung Priok saja untuk mudik gratis untuk sepeda motor.
Antusiasme mudik gratis juga hadir di Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang, Jawa Tengah.
Ratusan pemudik sepeda motor yang menggunakan kapal laut KM Dobon Solo tiba di Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang, Jawa Tengah.
Ya, pemudik tujuan berbagai daerah di Jawa Timur dan Jawa Tengah ini ikut dalam program mudik gratis yang diselenggarakan Kementerian Perhubungan.
Setelah menempuh perjalanan sekitar 15 jam dari Jakarta, kapal motor Dobon Solo yang mengangkut sedikitnya 227 orang dan 113 sepeda motor.
Minggu pagi tiba di Pelabuhan Tanjung Emas, Semarang.
Para pemudik diistirahatkan sambil menunggu motor mereka diturunkan dari kapal.
Para pemudik mengaku merasa nyaman di dalam kapal.
Mereka bisa leluasa istirahat dan mendapatkan jatah makan.
Dengan mudik gratis ini mereka bisa menghemat biaya dan tenaga sebelum melanjutkan perjalanan ke kampung halaman.
Di samping hemat biaya, untuk kenyamanan di jalan kan kita nggak beresiko kecelakaan.
Kalau kita dari Semarang ke tujuan kan nggak terlalu jauh gitu.
Kalau kita dari Jakarta sampai ke Kudus, ke Pati, lumayan, Pak. Saya
Kalau biasanya kalau nggak ada mudik gratis, berempat begini, resikonya tinggi.
Selama arus mudik dan arus balik Lebaran 2017.
Kapal Dobon Solo akan digunakan sebagai pengangkut pemudik sepeda motor secara gratis.
Dari Pelabuhan Tanjung Priok Jakarta ke Pelabuhan Tanjung Emas Semarang dan sebaliknya.
Dengan melayani 4 perjalanan mudik dan 4 perjalanan balik.
Ada 4 kali, 4 kali berangkat, nanti 4 kali balik.
Jadi dari 4 kali itu berangkat, kapasitas di situ untuk motor 1.000.
Penumpang diprediksikan 2.000 lebih dengan anak nanti kira-kira gitu kan.
Empat kali itu untuk mudik sama arus balik.
Mudiknya 4 kali.

Diperkirakan jumlah pemudik yang menggunakan sepeda motor akan semakin meningkat mendekati hari Lebaran.